Gue juga mau dong foto kayak gini sama Nino.
Bisa diatur kan?
Mintain ke dia.
Karena gue mikirnya gini.
Nanti kalau anak gue udah lahir.
Ini bisa jadi kenang-kenangan.
Waktu dia ada di dalam kandungan gue.
Dennis taruh HP-nya di mana ya?
Katanya di bawah kasur.
jangan lupa like share dan subscribe ya
gak ada juga ya
Aku.
akhirnya ketemu juga
gak ada yang datang
Itu kan suaminya Bu Andin. Kenapa dia ke sini? Ada apa dia ngikutin aku?
Aku nggak bisa percaya sama dia. Dia nggak boleh tahu aku di sini.
Si Vera pasti kabur dari pintu belakang.
Bagus banget hasil fotonya.
Fotografer yang lo bawa itu emang keren banget ya.
Papanya Elsa ini emang serba bisa ya.
Bikin pemotretan kayak gini juga keren hasilnya.
Opa, besok kalau Neneng ngeluarin album yang di Kanada.
Opa aja yang ngurus pemotretannya ya.
Biar nanti cover albumnya Neneng tuh keren.
Lama banget ditungguin ianya.
Neneng kan jadi gak sabar pengen ke Kanada.
Ini kan udah sore.
Gue balik ya.
Terus gue cetak.
Habis itu gue kasih ke lo.
Udah mau pulang?
Jessica dulu ya.
Jangan pulang dulu.
Gue juga mau dong foto kayak gini sama Nino.
Bisa diatur kan?
Mintain ke dia.
Kira-kira bisa nggak dia foto hamil sama gue?
Nanti kalau anak gue udah lahir.
Ini bisa jadi kenang-kenangan.
Waktu dia ada di dalam kandungan gue.
Kenapa diem aja sih?
Untuk tanggalnya ntar gue kabarin ya.
Semenjak ada lo, Nino tuh udah berubah banget lo sekarang.
dia baik banget sama gue
Gue lakuin semua ini buat lo, Sa.
Biar anak di kandungan lo bahagia.
Dan besar kemungkinan itu anak gue, Sa.
bukan anak kecil
Catherine.
Dan saya harus tunjukin kalau saya memang serius.
Ya, mungkin dengan.
Ajak pertemuan keluarga ya.
Ke Pak Angga dan Mbak Michi juga.
Kasian Pak Nino, dari tadi ngelamun terus.
Dia pasti sedih banget deh karena operasinya gagal.
Pak, boleh saya bicara?
Ya boleh dong.
Saya tahu kondisi Bapak pasti sulit.
Tapi yang namanya rezeki kan gak ada yang tahu, Pak.
Bisa aja tiba-tiba donor yang tersedia untuk Bapak ada lagi.
Jadi Bapak bisa segera dioperasi.
Ya, saya cuma berharap semoga Bapak tidak putus asa.
Dan saya akan terus berdoa juga untuk Bapak.
Iya. Terima kasih banyak ya.
Sekarang yang terpenting ikhlasin aja.
Pak, ini saya ada telepon, boleh saya angkat?
Boleh dong, boleh, boleh. Silakan.
Sebentar ya, Pak.
Enggak sih, Mas.
Kalau kamu ada waktu, saya mau undang kamu, Pak Angga dan Mbak Mici untuk dinner malam ini.
Ya, saya mau kenalin secara resmi ke mama saya.
Setelah saya minta kamu untuk jadi istri saya ingin keluarga kita saling mengenal.
Bisa lah Mas, bisa banget.
Nanti aku kasih tahu ke Angga sama Kak Michi ya, Mas. Pasti mereka seneng banget.
Ya, makasih ya, Kat. Sampai ketemu nanti malam.
Dan nanti untuk lokasi restorannya saya kirim ya.
Suara kamu kayak lagi happy.
Sebenarnya saya ada kabar bahagia, tapi saya belum bilang sama Bapak.
Oh ya? Apa itu?
Saya dilamar sama Mas Randy, Pak.
Wah, selamat ya. Saya seneng dengernya.
Makasih banyak ya, Pak. Terus malam ini Mas Randy mau ngajak keluarga saya berkenalan sama ibunya.
Mudah-mudahan semua dilancarkan.
Doain ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Tapi Pak, di kontrak kerja saya tuh nggak ada ketentuan saya nggak boleh menikah kan, Pak?
Nanti kalau saya udah menikah, Bapak nggak akan pecat saya kan, Pak?
Sampai jumpa.